Baru saya ke SMP itu, ya, dan saya tahu itu lab bukan kelas, itu lab IPA. Saya menyuruh untuk
Tidak digunakan dan kalau bisa diturunkan gentengnya, takut roboh. Nah, dan tidak digunakan. Dan.
Ternyata benar, ya, itu belum diturunkan, tapi malah anak-anak melakukan aktivitas kesenian di situ.